Adonan selanjutnya didinginkan hingga esok hari. Untuk
Sehingga kita melakukan revisi terhadap 14 pending issue.
Tetapi tidak pernah diberikan kepada wanita hamil.
Nah, mungkin sebagai saya nih satu-satunya, Owen kan jurusan environment.